Senin petang, api membakar seluruh bagian mobil sport mewah Ford Mustang GT500 Eleanor di Jalan Margaguna, Jakarta Selatan.
Satu unit damkar dikerahkan untuk memadamkan api.
Sayangnya, kondisi mobil tak dapat diselamatkan karena api dengan cepat melahap hampir seluruh bagian mobil buatan tahun 1967 ini.
Menurut pengemudi bernama Daruri, mobil mewah ini baru saja keluar dari bengkel.
Akibat peristiwa ini, kendaraan yang akan melintas di sekitar lokasi kejadian diberhentikan petugas kepolisian hingga mengakibatkan kemacetan dari arah Radio Dalam menuju Pondok Indah.
Usai api padam, kendaraan kemudian dibawa ke Polsek Kebayoran Lama.
Diperkirakan kerugian mencapai miliaran rupiah akibat kebakaran ini.
Satu unit mobil jenis SUV hangus terbakar di ruas tol dalam kota Pancoran, Jakarta Selatan, Senin sore.
Menurut pengemudi sekaligus pemilik kendaraan,
Sidik Budi, ada sesuatu yang terlepas dan mobil seperti hilang tenaga sebelum peristiwa kebakaran terjadi.
Ia pun langsung menepikan kendaraannya ke sisi kiri jalan.
Satu unit pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Sementara itu arus kendaraan menuju Semanggi sempat mengalami kemacetan cukup panjang akibat peristiwa ini.